Tan, lupa daratan berakar lupa ingatan. Andre itu lagi nggak sadar, kebablasan. Kamu nggak nolong, tahu nggak? Ada apa, Ma? Tan, Tan, Satria, Satria, Tan. Ma, Mama, Mama tenang dulu. Satria kenapa? Ngomong yang jelas, Ma.
Dia sedang kritis.
Kamu ke sini sekarang ya.
Nangis itu anak.
Gak aktif lagi.
Punya handphone juga.
Percuma tahu nggak kalau nggak diaktifin mah.
Ngemil sambil mikir sendirian.
Ngapain mundar mandir kayak setrikaan?
Nggak usah bingung-bingung dan nggak usah kayak orang susah.
Kan semuanya udah aku handle waktu itu.
Gak usah khawatir, don't worry.
Sini kamu.
Biar aku jelasin sama Mama.
gak akan memangsat bagi cam nasional

masih tahan diri
satu satunya sonde plus batuk
gak kurang pas di sulit
Ke bioskop duduk di kursi A.
Ya amplop, dunia sudah gila.
Tapi sekarang aku nggak mau pisah sama Dewi.
Kalau emang ada halangan, aku akan hadapin sama-sama.
Tidak akan pernah terjadi, Mama.
Setuju sampai kapan pun.
Sekarang kamu masuk.
Masuk ke dalam. Dan kamu.
Kamu pulang, pergi dari sini.
Andre, pergi kamu.
Udah bikin tante kecewa.
Saya akan berusaha.
Mendapatkan restu Tante.
Meskipun bukan hari ini.
Keterlaluan.
Berani-berani.
saya bisa ingin keluar
Lagi nggak sadar.
Mama tenang dulu. Satria kenapa? Ngomong yang jelas, Ma. Mama.
Dia sedang kritis.
Rumah sakit. Kamu ke sini sekarang ya.
Satria nggak apa-apa.

Satria, kamu kenapa?
Mama nggak lihat juga kejadiannya.
Habis ketemu Satria terusan mama pergi.
Nah, terus dia mau ngejar mama.
Mungkin dia terlalu cepat lari sementara.
Dia nggak lihat, dia nabrak tembok yang lancip itu.
Terus dia jatuh.
Itu kata pelayan di situ.
Oh, jadi ini gara-gara mama ya?
Gara-gara Satria ngejar-ngejar Mama.
Terus dia jadi celaka.
Mama masih belum puas juga, Ma.
Bikin Satria menderita, Ma.
Udah, bukan.
Ini semua bukan salah nenek.
Nenek itu nggak salah.
nanti tinggalin nek
Fadil.
Tolong bawa aku ke Satria, Andre.
Aku ingin tahu keadaan dia kayak gimana.
Yaudah, sekarang kita ke sana ya.
Pak, ya waalaikumsalam.
Ya udah, Maya berangkat sekarang ya, Pak ya.
Ya, iya Pak. Waalaikumsalam.
Ibu nggak boleh tahu kalau aku janjian sama Pak Jimmy.
Maya berangkat kerja dulu ya, Bu ya.
Makasih ya. Assalamualaikum, Bu.
Ya Allah, aku lupa.
Kasih tahu Maya.
Ada pesanan jamu.
Aduh, gimana ya?
Waalaikumsalam.
Ngapain kamu di sini?
Kamu nggak bisa membiarkan hidup kami tenang, hah?
Aku ke sini karena untuk menemui anak aku.
Dan aku berhak untuk anak aku.
Kamu tahu itu?
Ibu ngapain di sini, Bu?
Saya minta kamu jangan mengganggu keluarga kami lagi.
Ibu, kita pulang aja, Bu.
Bu, Ibu sebenarnya ada hubungan apa sih sama Pak Jimmy?
Kenapa ibu selalu berantem aja kalau ketemu sama dia?
Siapa dia, Bu?
Bu, Maya pengen tahu.
Ibu percayakan sama Maya.
Atau memang ibu udah gak percaya lagi sama Maya?
Ibu merasa dikejar-kejar rasa bersalah.
Ibu merasa dihantui sama laki-laki itu.
Hanya ibu udah gak kuat lagi untuk menyimpan rahasia ini sendiri.
Ya udah kalau gitu ibu cerita ke Maya.
Ya, Ibu cerita, Bu.
Ibu anggap Maya ini anak ibu kan?
Dia itu bapaknya Dewi dan Sita.
Bapak lagi cari seseorang, kan?
Bapak nggak usah cari lagi.
Orang itu udah ada di hadapan Bapak sekarang, Pak.
Enggak, Bu, nggak apa-apa.
Pak Jimmy itu bapaknya Teh Dewi, Bu.
Ngapain sih, Andre?
Ngapain kamu bawa dia ke sini?
Pokoknya dia nggak boleh masuk.
Nggak boleh ketemu Satria.
Untuk apa Dewi harus masuk?
Gak ada urusannya, Andre.